BPK menyerahkan proses hukum kasus yang menjerat auditornya kepada BPK.
Namun BPK juga akan melakukan evaluasi internal dan menerapkan langkah introspeksi.
Wakil Ketua BPK Bahrullah Akbar mengatakan BPK akan memperketat pengawasan sistem.
Mulai dari perencanaan audit hingga hasil akhir.
Para auditor dan pegawai BPK juga diminta membatasi komunikasi dengan lembaga yang diaudit.
Setiap awal tahun, BPK memang kewalahan karena harus mengaudit lebih dari 600 laporan keuangan lembaga.
Dalam ratusan laporan keuangan itu, setidaknya ada 534 laporan keuangan provinsi dan kabupaten.
Serta 87 kementerian dan lembaga.
Karena itu, saat ini BPK dibantu oleh 29 kantor akuntan publik dan berencana menambahnya.
Selain meninjau ulang hasil audit terhadap lembaga-lembaga yang ada,
BPK juga bersedia bila harus mengaudit ulang kementerian yang tersangkut kasus.
Secara teoritis, secara akademis.
Itu kita bisa lakukan audit restatement lagi, menilai kembali.
Tapi proses ini harus kita pastikan karena sejauh ini BPK belum ketemu auditornya.
Apakah ada hal yang disembunyikan dalam pemeriksaan itu?
Ya, ini kan kita tidak tahu.
Ataukah hanya memanfaatkan saja bahwa sebenarnya sudah tahu ini udah WTP.
Kemudian ada hangki-pangki, ya seperti ini.